Menjelang pengumuman pertumbuhan ekonomi kuartal 1 tahun 2012.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto memproyeksi ekonomi nasional tumbuh 5 hingga 5,1%.
Airlangga menilai pada kuartal 1 ini pertumbuhan ekonomi nasional bakal lebih tinggi dari periode yang sama tahun lalu.
Dan menjadi pengantar positif menuju kuartal 2 tahun 2022.
Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga menjelaskan bulan.
Mulai bulan Januari hingga Maret, pertumbuhan ekonomi nasional dinilai cukup kuat.
Pertumbuhan tersebut bakal lebih kuat di kuartal kedua dengan adanya Ramadan dan Lebaran.
Sebanyak 120 juta penduduk mudik dan dapat membantu pertumbuhan ekonomi daerah dengan belanja atau spending THR.
Berdasarkan laman resmi Kementerian Perekonomian 4 Mei 2022.
Inflasi bulan April dinilai terjaga dan stabil.
Inflasi April 2023 tercatat 0,33% secara bulanan.
Dan lebih rendah dari inflasi Ramadan dan Idul Fitri tahun 2022 di angka 0,95%.
Dan 0,4% di bulan Mei 2020.
Airlangga menambahkan meskipun The Fed kembali menaikkan suku bunga 25 poin menjadi 5 hingga 5,25%.
Pihaknya akan terus menjaga nilai tukar rupiah yang saat ini relatif kuat.
Di samping itu, pemerintah sedang mempersiapkan instrumen regulasi terkait dengan devisa hasil ekspor.
Untuk menjaga fundamental nilai tukar rupiah.
Kita lihat di bulan Januari kemarin cukup kuat, jadi angkanya mungkin antara 5 sampai 5,1.
Jadi ada bisa 5,0, berapa gitu.
Kuartal lalu juga masih lebih kuat.
Dan mudah-mudahan nanti mengantar ke kuartal kedua.
Karena kuartal kedua kan kemarin lebih dari 120 juta penduduk mudik dan spending.
Sehingga diharapkan pertumbuhan itu akan naik di kuartal kedua.